Sempat menjadi primadona bagi emak-emak atau ibu rumah tangga, kini minyak goreng subsidi minyak.
Kita raib dari peredaran. Pada Kamis sore, sejumlah pedagang di Pasar Badung Denpasar, Bali mengaku
Tidak ada yang memiliki stok Minyakita. Pedagang juga menyebut jika sejak bulan lalu mereka sudah
Tidak menerima pasokan lagi. Namun di luar pasar diketahui masih ada yang menjual minyak subsidi.
Tetapi dengan harga tinggi yakni mencapai 17.000 atau di atas harga yang telah ditentukan pemerintah.
Sebesar Rp14.000. Pedagang pun mengaku penjualan minyak goreng mereka mulai merosot.
Ya kalau saya nanya sih katanya ada pengiriman, udah katanya udah habis. Kalau di luar ada barangnya.
Di luar tuh maksudnya gimana, Bu? Ya, kalau di luar kan ada di luar pasar itu ada orang jual.
Tapi saya disuruh mahal kan tidak berani saya ngambil gitu.
sini soalnya itu adalah barangnya itu berarti saya bisa jual di sini jadi saya bisa jual di sini jadi
Soalnya itu kan masih tulisan harganya itu masih 14.000, Pak. Terus harganya berapa kalau?
Ngambil di luar. Kalau ambil di luar itu 193, jadinya kan 16.000. Sementara salah satu pembeli.
Mengatakan telah menggunakan Minyakita sejak pertama kali dipasarkan karena harganya yang
Paling murah. Sekarang udah ada kosong, susah nyarinya katanya. Ya bingung kita ini, saatnya dapat.
Murah itu minyak. Akibat kelangkaan minyak ini, rencananya Menteri Perdagangan akan kembali
Memproduksi dan mendistribusikan minyak kita kepada pedagang pasar, toko kelontong,
Minimarket hingga supermarket di seluruh Indonesia. Nanang Asika, Denpasar, Bali.